Untuk menjadi seorang pemenang itu.
Diperlukan kerja keras dan semangat.
Pantang menyerah, harus berjuang.
Sama seperti Ustadz Musa yang selalu berjuang.
Untuk mendapatkan cintanya Ustazah Nuyuy.
Modus, modus.
Ustadz Musa kok malah ke sini?
Bukannya ke tempat santri?
Ya, saya ini mau ikut ke pondok pesantren.
Untuk memastikan kalau santriwati.
Sama para ustazahnya itu dalam keadaan aman aman saja.
Udah, masuk, masuk, masuk.
Oh, ada passwordnya segala lagi.
Ke pasar membeli kain katun.
Nyampe di pasar dipalak preman.
Saya Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Hanya ingin memastikan semuanya dalam keadaan aman. Aman.
Makasih Pak De.
eh eh eh pak ustadz
eh eh eh pak ustadz
Tunggu.
Pakde, awas nabrak.
Udah tabrak.
Naik, Pakde.
Ini nih minumnya, ayo diminum, diminum semuanya ya.
Kalian aus ya?
Ah, Mister, alhamdulillah ya.
Kita bisa masuk ke babak semifinal.
Ketika kita mendapatkan kemenangan ataupun kesenangan.
Jangan lupa membaca.
Segala puji syukur hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Disempurnakan kebaikannya.
Permainanmu tadi.
Ya, kalau Haikal mah.
Nggak usah ditanya, nggak usah dibilang very good.
Itu udah jago main bola.
Jadi menurut Haikal tuh biasa aja.
Baru aja satu pertandingan udah sombong.
Lain kali kamu tuh jangan sombong.
Semua kemampuan kita itu tak lain dari karunia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Betul tidak, teman-teman?
Betul itu ya.
Ingat anak-anakku semua.
Pada saat kita sedang di atas ataupun kita merasa bisa.
Jangan pernah sombong ya.
Karena ada firman Allah dalam surat An-Nahl ayat 27.
Yang artinya sesungguhnya Allah itu tidak menyukai orang-orang yang menyombongkan di.
Kun, kami tuh senang banget kamu balik lagi ke Kunanta.
Kamu selama di kampung ngapain aja, Sun?
Biasanya Oe bantu orang tua di toko.
Sama bisnis kecil-kecilan.
Bisnis apaan tuh, Sob?
Coklat asli dan tanpa bahan pengawet.
Emang baik banget.
Ini buat kita, Sun.
Makasih banget ya, Sun.
Enak aja minta gratis hari gini.
Lah, tadi dikasih.
Ya Allah, Sun, sifat kamu dari dulu sampai sekarang sama aja kamu. Iya.
Sekarang mana ada hari gini orang mau dirugiin.
Kalian kenapa belum tidur?
Kalau kita belum tidur, namanya kita belum ngantuk, Ustadz.
Iya, kalau belum makan itu namanya lapar, Ustaz.
Ya Ustadz, kalau belum mandi itu namanya bau, Ustadz.
Betul tidak, teman-teman?
Kalau nggak dengerin omongan ustadz terus dapat sanksi itu namanya apa tuh?
jadi kalian dihukum sekarang juga
Kalau kalian nggak tidur dalam hitungan 10, kalian ke pos satpam jaga Pak Srikiti.
Ini kok pada tidur lagi sih?
Udah mau siang nih, ayo bangun, bangun, bangun, bangun.
Kok lemas banget kalian?
Ya latihan bola.
Masa latihan debus?
Gimana sih?
Latihan bola sama Mr. Sergei.
Ini kan masih pagi banget.
Anak-anak, lawan selanjutnya kita.
Akan lebih berias.
Kalau beras mah lawan karung.
Icu icu lawan kita karung dong kalau beras.
ada yang beras
Badan kita masih pegel-pegel aja nggak hilang.
Masa disuruh latihan lagi?
Aduh, jangan banyak ngomong.
Ah, jangan banyak interupsi.
Gimana sih?
Kita ini mau jadi pemenang kan nih?
Tim kita mau jadi juara kan nih?
Itu baru tim Kunanta.
Kita bangun lagi santri yang lain yuk.
Kok sepi ya?
Bangun, bangun, bangun.
Hei, bangun, bangun.
Bangun, bangun, bangun.
Sebelum memulai latihan.
Kita akan berkeliling lapangan 10.
Oh, 10 kali.
Wow, biasanya juga lima kali.
Ingat, lawan kita nanti akan lebih berat lagi.
Jadi kalau kita mau menang.
Kita harus berusaha lebih keras lagi.
Ulala, betul sekali apa yang dikatakan oleh Mr. Sergei ya.
Udah, kalian jangan banyak protes.
Udah kayak karyawan minta naik gaji aja.
Ayo dong, tunjukkan yang terbaik, semangat.
Tapi kan kita babi.
Makan.
Makan, Noel lapar.
Tetap semangat dong.
Ini kan mau pertandingan.
Aku capek, paksa aja terus.
Semangat, semangat, semangat.
Untuk menjadi seorang pemenang itu.
Diperlukan kerja keras.
Dan semangat pantang menyerah.
Sama seperti Ustadz Musa.
Yang selalu berjuang.
Untuk mendapatkan cintanya Ustazah Nuyuy.
Modus, modus.
Lemes ya?
Waalaikumsalam.
Masaknya masih lama nggak?
Sebentar lagi juga udah kelar.
Pakde, tolong dipercepat ya.
Kasian anak-anak pagi-pagi udah latihan.
Pada belum sarapan kan?
Iya, Ustazah, tenang.
Sabar aja dikit.
Kerjaan positif udah selesai semua.
Oh, yang nyiapin minuman buat anak-anak santri.
Ah, itu mah udah saja, udah rapi dari sejak kemarin.
Kok rantang cuma satu?
Emang buat siapa?
Jangan berisik.
Mpok nih lagi bikin sesuatu.
Makanan buat ayang Beb Serege.
Positi.
Pakai dibikinin segala.
ya udah selesai nih
Mang. Aja.
mas iti mau ngasih
mas iti mau ngasih
mas iti mau ngasih
Tahu.
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim.
mas iti mau ngasih
mas iti mau ngasih
mas iti mau ngasih
mas iti mau ngasih
mas iti mau ngasih
Beb. Bye bye.
mas iti mau ngasih
Serege.